Putri kamu kenapa, Put?
Putri bangun, Put.
Kamu itu belum makan, belum minum dari tadi.
Mau sampai kapan kayak gini?
Kamu tuh harus menerima keadaan.
Putri dan raja itu.
Sudah sah jadi suami istri.
Gak ada yang bisa merubah itu sekarang.
Aku gak terima semua ini.
Aku benci sama kamu.
Lihat aja apa yang akan aku lakuin sama kamu, Putri.
Tapi kalau kamu ulangi lagi.
Mama akan kirim.
Kamu ke luar negeri.
Masuk rumah sakit jiwa sekalian mau.

Aku
Aku
Aku
Putri! Putri! Putri! Putri!
Putri, kamu kenapa, Put? Putri bangun, Put.
Kenapa, Mas? Putri jatuh, Tante. Kok bisa jatuh sih? Putri, kok bisa jatuh sih? Hah? Ini anaknya Putri gimana? Putri. Ini anaknya Putri gimana?
Udah, kamu gak usah mikirin.
Clara gak ada di sini kan?
Kalau dia biar Papa panggilin dokter ya.
Papa panggil dokter.
Kamu tenang aja, kamu gak usah mikirin apa-apa. Ayo, aku bantu berdiri. Pelan-pelan. Awas. Ini apa sih dorong-dorong? Dia pasti pura-pura tidur deh. Gak usah pura.
Clara. Saya tahu kamu pasti pura-pura.
Gak ada buktinya itu jangan nuduh.
Aku ke putri dan raja. Selama.
Kamu jahat kayak gini.
Mereka berdua. Halo, Bajak.
Sayang, semoga kamu baik-baik aja ya. Mama takut banget tadi. Takut kamu kenapa-napa.
Supaya mama kuat dan mempertahankan kamu.
Kalau aja kamu tahu.
Betapa baiknya dia.
Yang selalu berkorban buat Mama.
Aku akan ngelindungin kamu sama anak kamu.
aku akan melindungi kamu sama anak kamu